Ya, menjelang upacara adat pernikahan Bobi dan Kahiyang di Medan,
Pihak penyelenggara telah menyiapkan kendaraan yang dihias khusus.
Untuk mengangkut presiden dan juga ibu negara ke lokasi acara.
Panitia acara telah menyiapkan golf cart khusus dengan yang dihias dengan motif ulos.
Wah, menarik ya.
Rencananya Presiden Jokowi dan Ibu Iriana akan ditemani beberapa Paspampres.
Akan menggunakan kendaraan ini dari depan gerbang kompleks perumahan tempat.
Diselenggarakan acara hingga ke kediaman Bobi.